Kenapa selama ini.
Aku selalu disakitin sama cowok.
Ya mungkin emang belum waktunya, Kat.
Dulu aku juga sering patah hati kok.
Tapi lama-kelamaan.
Akhirnya aku nemu yang cocok.
Dan aku yakin kamu juga pasti bisa.
Menyimpan rasa cinta yang sangat besar buat mama.
Oma kenapa, Opa?
Makasih ya, sayang.
aku selalu jadi anak yang baik
Untung aku masih menyimpan ini.
Semuanya harus terungkap.
Aku harus bisa secepatnya buktikan.
Saya ke sana sekarang ya.
Oke, sampai ketemu.
Ah, itu Rosa udah datang.
senang ketemu kamu lagi
Makin cantik loh.
Kita bertiga aja nih.
Enggak, aku ajak satu teman lagi.
Duduk dulu aja.
Gimana? Betah di sini?
Nah, itu teman kita datang.
Ya ampun.
Iya, dia kan teman kita juga.
Aduh, kamu gak tahu ya?
Karina sama Rosa itu lagi ada masalah.
Jadi mantunya Karina itu bunuh anaknya Rosa.
Aku kan nggak tahu, aku kan baru datang.
Ricky, Om minta kamu tarik ucapan kamu tadi.
Memang itu kenyataannya.
Aku rela di penjara, Om.
Kalau aku lebih baik daripada Nino.
Biar mata Elsa kebuka, Om.
Justru mata kamu yang belum kebuka, Rick.
Kamu sampai sekarang belum juga sadar.
Kalau Elsa itu tidak akan pernah memilih kamu.
Elsa punya suami.
Dan dia cinta sama suaminya.
Paham kamu, Rick?
Dan di saat itu, siapa lagi yang ada buat Elsa kalau bukan aku?
Ujung-ujungnya tuh sama aja.
Udah gak waras ya, Rick?
Dengan begini apa masih ada kemungkinan, Pak?
Untuk bisa membela keponakan saya.
Nanti saya akan pelajari dulu.
Dan akan mencari kemungkinan untuk itu, Pak.
Tapi Pak Riki harus kooperatif.
Dan mau memberi keterangan yang sebenar-benarnya.
Waktu sudah habis.
Kami akan melakukan pemeriksaan pada Pak Riki.
Setelah semuanya selesai dan hasilnya.
Asal ada duitnya, gampang. Saya udah bilang.
Soal biaya nggak usah pikirin.
Saya bayar semuanya.
Dan satu hal lagi.
Tolong rahasiakan identitas saya.
Saya permisi dulu.
Aku sambil ngambil jalan pintas seperti ini.
Semoga kali ini aku benar-benar bisa membuktikan.
Rena anak siapa sebenarnya?

aku juga sedih banget
aku juga sedih banget
aku juga sedih banget
aku juga sedih banget
aku juga sedih banget
Gue.
aku juga sedih banget
Gak ada suami yang ngedampingin gue.
Gak ada juga keluarga di sisi gue.
Ibu bisa lihat di monitor.
Pertumbuhannya normal, Bu Elsa.
Kamu adalah buah cinta mama dan papa.
Anak ini adalah anak Nino.

Print USG.
manang balik barry ibu
Baik, dok. Catherine.
Ada apa ya?
gak apa ya
Mau ketemu sama aku nggak?
Kakak lagi sibuk gak?
Enggak, aku cuma lagi baca-baca buku aja.
Kamu emang di mana?
Makanya bete banget nih, Kak.
Kakak mau gak nemenin aku?
Yaudah aku ke sana ya, tungguin aku ya.
I am fine. Gimana?

Udah lama.
aku hanya ingin physicists di mata bersama
Nah.

Tolong ya buku menunya.
Bantuin aku ngecat aja yuk.
Oma tadi kangen sama mama, ya kan Mama?
Itu udah kena nih.
Opa udah kena.
Dari atas turun ke bawah.
Atas lagi. Aduh, capek. Turun ke bawah.
Dari atas turun ke bawah.
Dari mana kok Mbak nyariin kamu tadi di sekolah kok nggak ada?
Apaan sih nanya-nanya? Bukan urusan lo juga kan?
Kok kamu baru pulang?
Udah sana siap-siap deh mandi.
Terus ini lihat.
Bajunya udah mama ambil dari laundry.
Kok gitu? Kan kamu mau pergi ke pesta dansa di sekolah, sayang.
Aku tuh lagi bete banget, mah.
Tadi aku mergokin Alvin, pasangan dansa aku.
Dia lagi jalan sama cewek di mall.
Aku gak mau ah, gak sudi aku dansa sama dia nanti.
Jangan gitu dong, pesta dansa ini terjadi sekali seumur hidup.
Nanti kamu nyesel. Udah ayo sana siap-siap ya.
Ya terus aku mau jalan sama siapa? Aku mau dansa sama siapa?
Sendirian, datang sendirian gitu.
Gak mau ah, mending gak usah dateng aku.
Bareng sama aku aja.
Masa gue datang sama lo?
Ya sekali sekali datang bareng sama saudaranya sendiri emang kenapa?
Dia biasa kali datang sama pacar, gebetan, sama cowok.
Mendingan sama kakak sendiri, unik.
Enggak, enggak ada.
Mbak nggak ada pasangan?
Gak ada, udah sama Mbak aja yuk.
Ayolah, ayo datang tuh, bajunya udah bagus.
Bikin dia nyesel, ya.
Lagi pula kalau misalkan jalan sama Mbak kan bisa jadi kenangan.
Tuh, ya udah Ki, kamu pergi sama Mbak Andin ya.
Tapi dia terpaksa ya.
Ya udah, iya nggak apa-apa.
Udah mandi sana.
Mama temenin kamu siap-siap ya.
Dre, kayaknya gue gak bisa jalan bareng sama lo deh nanti ke pesta dansa.
Gue mau bareng sama adik gue, ya.
Soalnya dia gak ada gebetan.
Lagi berantem. Gak apa-apa kan?
Nanti tetap ketemu di sana ya.
Yuk kita foto.
Elsa sama Andin cantik banget.
Elsa, sumpah lo cantik banget.
Wah, ternyata mereka nggak ada pasangan.
Hebat banget sih mereka, keren banget. Keren.
mungkin cakep tau
Ternyata Elsa masih simpan foto ini.
Dari atas. Ini selanjutnya ini berupa tas.
Maaf, Pak, bisa di stop, Pak.
Itu anak saya kesakitan, Pak, di sana.
Dia udah kesakitan sekali, mohon di stop dulu, Pak.
Belum puas ngeliat penderitaan gue kan?
Lo tuh jahat tau.
Dari kecil Elsa selalu manja.
Semua yang dia inginkan.
Gampang dia dapatkan.
Pasti situasi sekarang.
Lebih berat dirasakan oleh Elsa.
Daripada yang aku rasain dulu di tahanan.
Bagaimanapun Elsa tetap adik.
Aku.
Model papan atas Ricky Alexander dipastikan ditahan polisi.
Setelah membantu Elsa Arinita melarikan diri beberapa waktu lalu.
Sebenarnya, apa hubungan Ricky dan Elsa? Benarkah hanya sebatas sahabat?
Nah, ini dia yang bikin penasaran.
Atau memang di antara mereka ada hubungan cinta terlarang?
Karena dulu sempat merebak juga.
Gosip di akun mulut tante.
Lalu berita itu menghilang begitu saja.
Kalau ternyata Elsa dan Ricky memiliki hubungan.

Statusnya Elsa sudah bersuami. Di mana-mana.
Beritanya Elsa. Aku semakin malu.
dan ricky memiliki hubungan
Nih.

Maaf ya, aku tinggal sebentar ke toilet.
Semua ini pasti sangat berat juga buat Karina.
Gak hanya buat aku.
Bagaimanapun juga Karina adalah teman baikku.
I'm pretty sure, aku yakin Karina juga butuh support.
Rika, Lani, aku permisi.
You guys continue ya. I'll be back.
Apakah sebelumnya Pak Riki dan Bu Elsa
Sudah merencanakan pelarian tersebut.
Menurut pengakuan dari klien saya.
Semuanya terjadi dengan spontan, Pak.
Apakah Pak Riki sempat dipaksa?
Untuk membantu Bu Elsa melarikan diri.
Kalian kenapa sih?
Ngasih pertanyaan itu tuh terus.
Sabar Pak Riki, sabar.
Pak Riki coba terangkan ke penyidik.
Apa yang membuat Pak Riki
Sampai terpaksa membantu Bu Elsa.
Saya tidak pernah dipaksa.
Dan saya tak pernah terpaksa.
Dan tidak ada rasa keterpaksaan sama sekali.
Kalau begitu sudah jelas.
Pak Riki sudah mengakui bahwa dengan sengaja.
Dan tanpa paksaan.
Dan dengan secara sadar.
Memutuskan untuk melakukan perbuatan.
Klien saya ini kondisinya belum benar-benar stabil, Pak.
Ya kalau bapak-bapak menganggap saya.
Saya nggak peduli.
Saya memang membantu Elsa.
Kalau begitu, semua sudah jelas keterangannya.
Pas kamu lahir, pasti kamu lucu banget.
Terutama papa kamu.
Dia akan sangat jatuh cinta sama kamu, nak.
Ketika kamu lahir nanti, papa kamu pasti bakal lupa dan bahkan gak peduli lagi sama Reina.
Bu, saya boleh pinjam pulpen sama kertas?
Maaf ya aku agak lama soalnya tadi lumayan macet jalanan.
Gak apa-apa, Kak, aku udah seneng banget kok kakak mau datang ke sini.
Tapi kakak bener-bener gak ada praktek kan?
Atau jangan-jangan ada praktek terus kakak paksain ya ke sini?
Enggak, hari ini aku gak ada praktek kok.
Besok baru ada praktek, itu pun siang.
Kamu kok sendirian sih?
Gimana ya ceritanya?
Aku sebenarnya janjian sama cowok di sini, Kak.
Ada, aku juga baru kenal.
Kenal di Lovagram.
Jadi dia nge-DM aku, terus udah beberapa hari ini kita chattingan.
Janjian deh di sini.
Tapi nggak tahu sampai detik ini orangnya nggak datang-datang.
Banget sih.
Eh, emang yang mana sih cowoknya? Coba aku mau lihat dong.
Ya ampun, Kat.
Ini sih pasti dia gak pede banget ketemu sama kamu.
Makanya dia nggak jadi datang.
Masa sih, Kak?
Ya mungkin aja dia belum siap ketemu cewek cantik kayak kamu.
Dan menurut aku nih ya, kamu tuh bisa banget loh dapetin yang lebih keren dari ini.
Kalaupun iya, kenapa selama ini aku selalu disakitin sama cowok?
Ya mungkin emang belum waktunya, Kat.
Dulu aku juga sering patah hati kok.
Tapi lama-kelamaan, akhirnya aku nemu yang cocok.
Dan aku yakin kamu juga pasti bisa.
Kok diem sih?
Aminin dong, kan ini doa.
Amin, amin ya Allah.
Semoga aku dikirimkan laki-laki yang baik, yang sayang sama aku, yang ganteng.
Aku doain juga ya.
Makasih ya, Kak.
Eh, gimana kalau kita pesan makan aja? Soalnya aku udah lapar banget.
Kayaknya ini enak deh.
Kamu suka kopi nggak?
Kayaknya aku coffee latte aja deh.
Mbak, coffee latte-nya dua, terus sama mie gorengnya satu. Terus kamu makannya apa?
gue lupa yang mah
oh mulutku sendiri pas kok pahun
oh gi pokoknya beau
Kirim.
Semua akibat dari perbuatan menantuku Elsa.
Jujur aku gak baik-baik aja.
Sejak peristiwa itu, hidup aku udah berubah.
Karena dulu aku sama keluargaku selalu bela Elsa.
Tapi sekarang udah berubah semuanya, Ros.
Kamu harus ngerti.
Kita dulu semua karena dibohongin sama Elsa.
Kita percaya semua sama Elsa, tapi dia udah bohongin kita semua, Ros.
Kalau aja seandainya dulu kita tahu Elsa sejahat itu.
Mungkin, Ros, keluarga aku bela dia.
Tapi semuanya sekarang udah terungkap.
Semua kenyataannya udah jelas.
Kita tahu Elsa seperti apa.
Dia udah bunuh anak kamu, Roy.
Benar-benar minta maaf sama kamu.
Sekarang semua orang udah tahu tentang Elsa.
Dia udah ditangkap.
dan rina udah menangis
dan rina udah menangis

Karina, aku juga minta maaf.
Kalau ada perkataan ataupun perbuatan aku.
Yang menyinggung kamu dan keluarga kamu.
Hidup kita, keluarga kita, keluarga kamu, keluarga aku.
Sudah menjadi sangat-sangat berat karena perbuatan.